Hari ini pertemuan trilateral antara Indonesia, Filipina, dan juga Malaysia berlangsung di Yogyakarta.
Ya, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo berharap pertemuan ini dapat mendukung opsi patroli gabungan untuk pengamanan perairan di lintas batas tiga negara.
Kerjasama untuk patroli bersama.
Pertama mengenai patroli bersama, akan lebih didetailkan nanti di lapangannya akan seperti apa, bagaimana kerjasamanya.
Kemudian yang kedua mengenai kalau ada kejadian di lapangan, tindakan-tindakan apa yang akan dilakukan.